Total 300 kg bahan peledak dari hasil penanganan kasus terduga teroris yang ditangkap di Sibolga, Sumatera Utara.
Dari keterangan Hussein atau Abu Hamzah, petugas juga mengamankan dua nama baru yang diduga terlibat.
Hal ini disampaikan Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Dedi Prasetyo dalam jumpa pers Kamis pagi di Mabes Polri.
Kg bahan peledak tersebut dikumpulkan dari dua lokasi berbeda di Sibolga.
Selain bahan peledak, petugas juga menemukan belasan bom rakitan.
Sementara dua orang yang diamankan berinisial AM yang berperan sebagai penyandang dana dan ZP yang berperan aktif merencanakan aksi dugaan terorisme. Yang pertama ya dari AH dulu ya, dari AH kemarin.
Barang bukti yang berhasil disita antara lain ada 2 buah bom pipa, kemudian 4 buah casing tabung pipa dari LPG, dari berbagai macam jenis bom yang sudah mulai dirakit oleh AH.
Kemudian ada 100 kg flash powder, kemudian ada potasium klorat, kemudian ada 2 buah bom pipa tabung, kemudian ada 1 buah bom pipa elbow.
Kemudian ada 4 buah bom yang sudah tertanam di halaman rumah. Ini sebagai bom ranjau.